Halo, salam sejahtera bagi kita semua dan saya harap Anda berada dalam keadaan sehat walafiat dan tentunya tetap menjaga protokol kesehatan di masa pandemi ini.
Selamat berjumpa kembali dalam Leaders Corner bersama saya, Frida Lidwina. Keberadaan perusahaan startup di Indonesia selama satu dekade terakhir semakin menjamur. Layanan yang diberikan pun beragam, mulai dari layanan jual beli, transportasi, hingga yang terkini layanan investasi aset kripto yang popularitasnya
Melayani trading atau jual beli dan juga investasi kripto, peranannya sangat besar untuk membantu penetrasi investasi kripto di Indonesia.
Salah satunya adalah PT Pintu Ke mana Saja atau yang dikenal dengan brand Pintu.
Salah satu perusahaan investasi kripto terkemuka di Indonesia yang hadir untuk membantu investasi kripto di Indonesia agar dapat diakses oleh siapa pun dan di mana pun.
Lantas apa saja inovasi yang ditawarkan oleh Pintu kepada investor?
Dan bagaimana dengan masa depan investasi kripto di Indonesia?
Kita akan membahasnya langsung dengan Chief Marketing Officer dari Pintu, Timotius Martin.
Halo Mas Timo, terima kasih sudah hadir bersama kami di CNN Indonesia.
Mas Timo mungkin bisa menjelaskan kepada pemirsa apa sih tujuan dari kehadiran aplikasi Pintu ini?
Ya, tentunya. Jadi kami hadir di Indonesia untuk memberikan akses yang mudah bagi semua orang di Indonesia bisa berinvestasi aset cryptocurrency.
Nah, kenapa kripto?
Tadi pertanyaannya juga ya. Karena kita melihat dalam beberapa tahun terakhir kripto itu berkembang sangat cepat sekali, sangat booming.
Tadi disebutkan 14 juta investor kripto ya. Iya. Nah, itu sangat cepat sekali tumbuhnya.
Namun kita lihat juga tidak ada platform yang bisa dengan mudah memberikan edukasi, pelajaran tentang apa itu kripto, sehingga orang bisa berinvestasi dengan mudah.
Nah, jadi Pintu hadir di sini sebagai pintu masuk orang untuk bisa belajar kripto dan juga akhirnya berinvestasi dengan mudah dan aman.
Sesuai dengan namanya, jadi pintu masuk orang untuk investasi aset kripto di Indonesia.
Kita bincang-bincang lanjutkan sambil duduk aja nih Mas Timo.
Terus kan ada banyak nih platform investasi aset kripto di Indonesia. Apa sih yang membedakan Pintu dengan aplikasi lainnya begitu? Ya.
Ya, oke. Jadi ada dua ya yang membedakan.
Yang pertama itu kemudahan, dan itu menurut saya yang paling penting dari platform investasi apa pun.
Jadi Pintu hadir dengan user interface.
Yang sangat simple, sangat mudah, hingga bisa digunakan bagi orang yang even belum pernah investasi digital apa pun.
Jadi baru pertama kali coba melihat pintu itu nggak intimidating, mudah digunakan gitu ya.
Dari proses registrasi, verifikasi, hingga mulai investasi pertama kali itu bisa selesai dalam hitungan menit.
Dan investasinya pun bisa mulai dari hanya Rp11.000.
Itu yang tadi aku bilang accessible jadinya crypto untuk orang Indonesia.
Yang kedua, yang paling penting juga adalah keamanan.
Sekali kita ngomong aman nggak sih berinvestasi?
Nah, Pintu ini sudah punya izin dari Bappebti untuk beroperasi secara legal.
Dan juga kita punya berbagai teknologi kelas dunia mengenai keamanan.
Mungkin aku sebutin satu-satu.
Agak technical tapi nggak apa-apa.
Agak tertarik.
Tadi kan dibilang sama Mas Timo bahwa untuk membuka account di Pintu itu sangat mudah dan sangat murah.
Tetapi bukankah itu semua tujuan dari semua aplikasi yang ada untuk memudahkan para calon
Investor, jadi cepat dan juga mudah.
Jadi apa sih benarnya yang jauh membedakan Pintu dengan aplikasi-aplikasi yang terdahulu begitu?
Ya, jadi mungkin kalau aplikasi-aplikasi platform lainnya.
Sewaktu masuk ke halaman depannya langsung dihadirkan dengan banyak angka, banyak grafik.
Jadi mungkin terasa intimidating, kompleks gitu ya.
Jadi di Pintu kita mau menghilangkan rasa ketakutan tersebut.
Jadi begitu masuk pintu langsung bisa melihat user interface yang sangat mudah.
Dan juga bisa melihat.
Pelajaran mengenai apa itu blockchain, apa itu crypto, apa itu Bitcoin di dalam fitur namanya Pintu Academy gitu.
Jadi urutannya user masuk itu untuk melihat dulu apa ini yang saya akan investasikan nih, dipelajari dulu sebelum akhirnya decide.
Jadi di main page-nya itu memang sudah ada pilihan untuk mengakses edukasi.
Betul, betul. Iya, jadi semuanya ada.
Dan tadi yang kedua mengenai keamanan, itu juga sangat penting sekali buat kita.
Jadi kita punya beberapa teknologi, contohnya ada Face ID.
Yang ketiga, ini yang penting sekali juga adalah semua aset kripto yang ada di dalam Pintu itu kita amankan di dalam teknologi yang namanya cold wallet.
Cold wallet itu adalah suatu wallet menyimpan aset yang tidak terhubung dengan internet.

sehingga aset aset yang disimpan itu aman jadi kita bisa menghasilkan aset aset yang kita simpan
jadi kita bisa menghasilkan aset aset yang kita simpan
Itu aman di dalam suatu vault yang tidak terhubung internet sehingga dia tidak mudah terhack lah gitu ya dengan adanya internet.
Lalu kalau terjadi apa-apa, itu juga semua asetnya tergaransi hingga jutaan dolar.
Jadi sangat aman. Jadi kita memberikan rasa yang tadi yang pertama nyaman, lalu yang kedua baru wah ternyata aman nih karena semuanya teknologinya advance.
Kalau tidak terkoneksi dengan internet, apakah nanti para investor bisa dengan mudah mengakses

Pertanyaan yang bagus. Jadi withdrawal di Pintu itu.

walaupun tidak terkoneksi
walaupun tidak terkoneksi
Karena itu di belakangnya teknologinya. Tapi waktu usernya menggunakan itu sangat straightforward, sangat smooth.
Iya. Nah, Pintu ini kan sudah melayani masyarakat Indonesia 2 tahun kalau tidak salah ya untuk investasi aset kripto.
Apa saja nih yang sudah dicapai oleh Pintu?
ada beberapa sih ya yang pertama pertumbuhan user yang sangat cepat juga seiring dengan market di indonesia
ada beberapa sih ya yang pertama pertumbuhan user yang sangat cepat juga seiring dengan market di indonesia
Market di Indonesia yang tumbuh.
Bulan Desember lalu pengguna kita itu baru 2 juta.
Itu sekitar 6-7 bulan lalu lah ya.
Sekarang sudah 5 juta.
Juta pengguna dalam 2 tahun.
Jadi dalam 6 bulan terakhir kita double size usernya gitu ya.
Itu yang pertama.
Yang kedua, bagi yang mungkin teman-teman yang nonton yang juga udah pakai Pintu dulu.
Sekarang fiturnya Pintu jauh lebih banyak dari tahun pertama.
Jumlah token yang kita punya sudah lebih dari 60.
Lalu kita selain bisa beli dan jual atau trading crypto,
Ada juga fitur yang namanya Pintu Earn.
Ya, pintu earn tersebut adalah user bisa mendapatkan bonus kripto dalam bentuk yield.
Dan kalau boleh tahu nih ya.
Boleh tahu nggak?
Di mana ini adalah program marketing Pintu ya, promosi ya.
Lalu juga kita jaga balance-nya dengan adanya requirement requirement tertentu.
Contohnya ada maksimum jumlah yang bisa ditaruh. Gitu.
Nah, tadi kan Mas Timo katakan bahwa jumlah pengguna Pintu sudah mencapai 5 juta orang dalam 2 tahun terakhir.
Berarti kalau 14.
Juta investor, 5 jutanya pakai Pintu, berarti Pintu pemimpin di aplikasi investasi kripto.
Ya, I think sekarang.
I think kita yang tercepat grow.
Dalam beberapa bulan terakhir kita yang tercepat.
Kita neck to neck lah dengan yang lain.
Jadi untuk user-user baru datang itu bisa lebih welcome.
Rasanya dari pintu.
Nah, mengapa para pengguna aplikasi Pintu ini senang menggunakan aplikasi Pintu?
Apa sih yang menjadi daya tarik Pintu bagi mereka?
Ya, mungkin yang pertama yang kemudahan tadi itu ya.
Jadi sewaktu masuk tuh, wah, kok rasanya gampang ya.
Aku aja yang misalnya gaptek itu bisa belajar.
Mungkin itu cerita aku juga pertama kali.
Sebagai pengguna Pintu juga ya.
Ya, jadi sebelum aku karyawan Pintu.
Aku belajar crypto itu download beberapa aplikasi, lalu ketemu Pintu, akhirnya bisa belajar.
Dan rasanya waktu masuk itu feeling yang aku dapat tuh, wah, sepertinya ini aplikasi mau mengajarkan.
Instead of diburu-buru untuk suruh beli.
Biasanya kan kalau kita masuk aplikasi platform lain ada angka buy or sell.
Jadi itu yang paling mungkin disenangi ya.
Karena tidak ada pressure buat buru-buru. No pressure.
Bahkan nggak usah jadi investor aja, bisa jadi murid saja gitu ya.
Oke, nah yang paling diminati oleh pengguna pintu
Apakah fitur itu tadi di mana dia bisa belajar atau ada fitur?
ah salah satunya
Karena tadi walaupun Indonesia sudah hampir 15 juta orang ya.
Jadi lebih mature.
Dan mungkin di contohnya di Amerika atau di negara-negara yang lebih maju itu literasi finansialnya juga sangat tinggi.

Jadi orang Indonesia waktu masuk itu pasti butuh banyak, punya pertanyaan yang banyak.
Dia butuh banyak belajar gitu.
Nah, sewaktu dia masuk lihat Pintu Academy, mereka bisa belajar dulu sebelum akhirnya decide nih mau invest yang mana atau kapan.
Jadi itu yang mungkin paling menarik ya.
Nah, kalau dari statistik penggunanya itu sendiri, apakah memang para pengguna atau investor aset kripto itu sebagian besar adalah anak muda begitu?
Jadi kalau kita research dari data kita sendiri.
Yang menurut aku mungkin cukup mewakili industri, kebanyakan itu millennials dan Gen Z.
Ya, mungkin millennials yang duluan berani, Gen Z itu kalau beberapa tahun lalu ikut-ikutan millennialsnya.
Tapi sekarang kita melihat bahwa semuanya sudah punya pemahaman yang cukup lah mengenai kripto antara Gen Z dan millennials ini.
Dan kan suka dibanding-bandingkan nih investor kripto dan investor saham.
Kayak tadi data dari Bappebti saja kan investor kripto 14 juta, investor saham 8 juta.
Apakah memang ada dasarnya begitu orang yang biasanya trading kripto itu pasti sudah trading saham sebelumnya?
Ada tidak seperti itu konotasinya?
Pertanyaan yang menarik sekali sih.
Aku sendiri nggak trading saham.
Jadi aku pertama kali digital aset investasi itu ke kripto.
Ya sebenarnya ada reksadana yang secara online.
Tapi masuk ke kripto itu mungkin dibandingin dengan aset kelas lainnya sangat mudah dalam hal masuknya butuh modalnya hanya 11.000 kalau at least di pintu gitu ya.
Sementara kalau yang lain mungkin ada satu lot harganya minimum 100 ribu atau lebih tinggi gitu ya.
Jadi dari sisi istilahnya mau coba-coba setelah kita pelajari itu risknya lebih rendah karena masuknya juga kecil gitu ya.
Lalu yang kedua ada faktor, of course yang kita semua tahu, volatilitas kripto itu lebih Dinamis dibandingkan aset lainnya. Lebih volatile. Ya.
Dengan beta yang lebih tinggi juga. Iya.
Jadi kita lihat memang ini sangat menarik karena Gen Z, khususnya Gen Z mungkin ya dibanding millennials.
Dan mereka lebih gutsy pasti ya.
Generasi-generasi yang lebih tua gitu.
Jadi mereka mungkin ya untuk mengenai saham untuk mereka pelajari lagi sekarang mungkin agak sulit.
Sementara crypto mereka lebih dekat karena banyak anak Gen Z dan millennials juga gamers.
Dan di dalam game biasanya ada game currency, game token.
Jadi mungkin mindsetnya lebih dekat ke arah crypto dibandingin aset kelas yang lebih tradisional.
Nah, dengan prestasi 2 tahun mencapai 5 juta pengguna.
Tahun depan mau berapa penggunanya targetnya?
Kita mau tahu nih apa saja sih strategi atau kiat-kiat bisnis yang akan dijalankan oleh Pintu.
Supaya lebih berhasil, lebih mengutama begitulah dibandingkan dengan saingannya.
Tapi kita akan bahas tapi sesudah jeda berikut ini.
Tetaplah bersama kami, Leaders Corner masih kembali sesaat lagi.
Kembali lagi bersama saya Frida Litwina di Leaders Corner.
Dan masih bersama saya CMO Chief Marketing Officer Pintu, Timotius Martin Mas Timo.
Tadi kita kan sudah ngobrol mengenai kiprah Pintu dalam bisnis investasi kripto di Indonesia.
Dan juga sudah membahas bagaimana nih prestasi Pintu selama 2 tahun terakhir ini.
Nah, di segmen ini kita mau tahu mengenai strateginya.
Sebelumnya selamat buat Pintu yang baru saja merampungkan pendanaan seri B ya.
Oh ya, terima kasih.
Nilainya berapa? 1,6 triliun rupiah.
Nah, setelah putaran seri B ini strategi apa lagi yang akan dilakukan oleh Pintu?
Ya, mungkin ada dua yang utama.
Yang pertama mengenai fitur dari produk tersebut.
Jadi kalau tadi kita ngobrol banyak sekali friendly untuk pengguna yang baru coba masuk ke kripto.
Ada beberapa fitur yang kita melihat bahwa beberapa user kita sudah berkembang pengetahuan kriptonya.
Pengetahuan tradingnya, dan butuh fitur-fitur yang sedikit lebih advance.
Untuk mereka membantu untuk trading yang jangka pendek maupun yang jangka panjang gitu ya.
Jadi kita akan mengembangkan fitur-fitur yang sedikit lebih pro.
Contohnya ada istilahnya auto jual atau beli. Atau biasanya mungkin kalau yang suka trading.
Manggilnya limit order gitu ya.
Nah, tapi kalau limit order agak complicated.
Banyak angkanya, kita mau coba bikin yang lebih simple nantinya.
Jadi kita bikin pro features yang lebih simple.
Lalu kita mau menambah jumlah token-token yang ada juga di dalam Pintu.
Dan mungkin kita akan mencari kolaborasi dengan beberapa DeFi atau CeFi partners kita.
Tunggu sedikit technical nih, kalau ada limit order.
Kalau misalnya saham kan biasanya limit order sampai akhir hari ini gitu kan.
Atau sampai kita cancel sendiri.
nah kalau di crypto

Kalau kita bilang sampai limit hari ini kan itu kan diperdagangkan internasional di seluruh dunia.
Sampai hari yang di mana nih?
Gimana kita menentukannya begitu limitnya?
Kripto kan 24 jam ya.
Jadi tidak ada cut hari apa dia berhenti trading. Ya.
Jadi limit order tersebut ini secara teknikal ya.
Itu adalah seperti kita memasang target di mana kita mau membeli atau limit order di mana kita mau menjual.
Jadi mungkin untuk yang di kripto kalau sedikit serem tentang volatilitas harga.
Mungkin bisa di set nantinya auto jual.
Jadi dari situ ya.
Dan itu buat yang lebih advance lah.
Dia punya target profit dan loss sendiri gitu ya.
Walaupun banyak juga yang user kita menggunakan metode yang lain yang lebih jangka panjang.
Contohnya seperti dollar cost averaging DCA yang fiturnya udah ada di Pintu sekarang.
Nah, fitur-fitur yang lebih advance itu.
Kalau sebelumnya kan fitur-fitur yang ditampilkan untuk pembelajaran misalnya sederhana begitu.
Nah, untuk lebih ke advance lagi.
Tapi semuanya itu sebenarnya siapa yang mengajarkan?
Siapa sih yang berakting sebagai guru di Pintu ini?
Karena mereka kan tentunya harus pintar nih untuk ngajarin pengguna Pintu yang jutaan orang ini jumlahnya.
Jujur kita semua saling belajar dari satu sama lain sih.
Di dalam tim kita of course ada yang sudah mulai crypto sejak awal 2010 2011, tapi ada juga yang baru.
Jadi kita saling belajar dari satu sama lain.
Kita melihat dari market global apa yang mereka lakukan.
Dan kebetulan kita juga punya berbagai investor yang cukup.
Suportif dalam memberikan pelajaran-pelajaran best practice yang ada di luar sana.
Berarti semuanya in house ya?
Dilakukan oleh in-house, oleh researchers in-house juga.
Nah, Pintu juga menyebutkan melalui pendanaan, Pintu akan fokus merekrut talenta-talenta yang terbaik.
Nah, apa yang ditawarkan oleh orang-orang tersebut dengan talenta yang luar biasa ini untuk berminat gabung di Pintu?
Kan perusahaannya masih muda.
Baru 2 tahun umurnya.
Terus investasi aset kripto juga belum terlalu populer lah katakanlah untuk masyarakat Indonesia pada umumnya.
Lantas apa yang membuat mereka tertarik?
Ya, jadi ini hal yang kedua yang tadi dari pendanaan seri B, apa yang kita lakukan.
Kalau yang pertama tadi fitur dan teknologi.
Yang kedua itu hiring talents.
Jadi banyak yang kita tawarkan sejujurnya.
Tapi satu hal yang bikin aku sendiri dan mungkin banyak orang join ke Pintu adalah kita bisa berkumpul bersama-sama dengan crypto enthusiast.
Dan saling belajar teknologi Web3, blockchain, crypto.
Sekaligus kita memiliki misi bersama-sama juga untuk membuat kripto ini lebih accessible ke Indonesia.
Dalam artinya lebih mengerti dan juga bisa lebih paham lagi dalam berinvestasi gitu ya.
Jadi kita berkumpul dengan orang-orang yang sama-sama percaya bahwa masa depan teknologi kripto dan blockchain ini akan menjadi andil yang besar dalam ekonomi kita.
benefit yang sesungguhnya nih sekarang mungkin yang baru baru didengar
Of course dari sisi salary package itu sangat kompetitif seperti tech startup gitu ya.
Jadi kita sudah melihat standarnya juga.
Lalu ada benefit unik nih.
Yang pertama WFA.
Jadi kita bisa working from
Rumah, dari hotel, dari mana aja gitu. Dari mana
Bahkan ini kalau kita lihat di belakang ada yang lagi kerja.
Kebetulan aja ini lagi ada event kita hari ini.
Jadi semua lagi berkumpul rame-rame.
Tapi biasanya kita mencar-mencar.
Biasanya mencar-mencar. Ya.
Yang kedua, mungkin bagi yang mau masuk ke kantor atau mau sekali-sekali masuk ke kantor dan decide buat tinggal di sekitar daerah kantor.
Radius mungkin 3-4 km.
Itu kita bisa dibayarin kos-kosannya atau sewa rumahnya. Iya.
Jadi itu unik sekali.
Jadi kalau mau masuk kantor dibayarin kos-kosannya.
Dan bagi yang sudah punya keluarga, punya anak, mungkin mau ke kantor.
Anaknya bahaya kalau ditinggal sendirian.
Atau yang di rumah mungkin mau konsentrasi sedikit.
Anaknya mau, oh, coba belajar di tempat lain.
Itu ada childcare kan zaman sekarang.
Childcare ini juga ada allowance-nya.
Jadi kita bayarin juga buat yang sudah punya anak childcare allowance-nya.
Sangat disupport.
Untuk bisa fokus mengembangkan crypto technology.
Dan kalau saya lihat nih suasana di kantor nih kayak lagi kuliah juga ya.
Teman-temannya seumuran begitu, rata-rata masih di bawah 30 mungkin bahkan ya.
Ya, aku mungkin yang paling tua.
rata rata mereka lahirnya sembilan puluh lima sembilan puluh enam
95, 96. Jadi mudah mudah.
Jadi seperti ketemu teman begitu ya kerjanya? Ya.
Ya, dan biasanya jauh lebih ribut dari ini mungkin karena Syuting. Kita lagi syuting. Oke. Ya.
Saat ini sudah berapa banyak tenaga kerja yang diserap oleh Pintu?
Seberapa besar nih timnya?
Kita punya sekarang exactly 199.
Jadi satu lagi kita akan milestone. Termasuk.
Mas Timo ya.
Jadi sekitar ya 200 orang sekarang.
Rencananya kita ingin mungkin double number itu dalam waktu 1,5 atau 2 tahun ke depan.
Jadi kita butuh menambah lagi tenaga kerja.
Karena 200 orang itu kalau dibandingkan dengan startup investasi atau teknologi lainnya di Indonesia.
Jujur itu relatif kecil jumlahnya dibandingkan yang lain yang bahkan sampai ribuan.
Dengan kompetisi yang semakin sengit.
Apa sih yang dicari dari calon karyawan Pintu itu?
Nomor satu yang jelas passion terhadap crypto sih.
Dan rasa penasaran mungkin ya.
Mungkin dari major mana begitu, jurusan apa?
Kuliahnya apa sih yang cocok untuk kerja di. Itu agak sulit tuh.
Itu agak sulit dari sisi akademis maupun industri sebelumnya.
Pengalamannya sangat sulit karena crypto itu baru.
Jadi kalau kita mau bilang, oh, minimum crypto pengalaman 5 tahun, 6 tahun, ya mungkin mereka, kita semua di Indonesia belum kenal crypto saat itu.
Jadi memang yang dicari itu curiosity-nya yang pertama.
Lalu dari sisi majornya apa pun kita bisa terima gitu ya.
Mungkin comfortable dengan angka.
Bekerja dengan angka karena pada nature-nya kita investasi platform berurusan dengan angka setiap hari.
Lalu yang ketiga juga mungkin percaya bahwa mereka bisa ini ya.
Andil bagian juga untuk membesarkan Pintu gitu.
Jadi hungry buat bawa kita maju gitu ya.
Bagi baru mau masuk dites tidak?
Bitcoin itu apa? Apa sejarahnya Bitcoin?
Itu nggak? Pertanyaan.
Menarik tuh.
Mungkin aku cerita sedikit ya.
Ditanya apakah investasi kripto.
Kalau enggak, tahu atau enggak.
Of course kalau udah investasi biasanya tahu.
Yang lebih seru lagi, begitu masuk diterima di pintu, itu 1-2 minggu pertama aku dulu disuruh nonton video tuh durasinya 15 jam total.
Untuk pelajari apa itu blockchain, crypto, bagaimana hashing kriptografinya bekerja.
Jadi kayak ada semacam tes masuk universitas lagi sih.
Bahkan udah diterima pun masih dites.
Nggak boleh, karena bahaya kan kalau salah informasi atau apa.
Apakah Anda juga harus menjadi investor?
Di dalam pintu.
Nggak harus.
Semua nggak harus juga ya?
Nah, Mas Timo, dari segi produk nih, tadi kita sudah bicara panjang lebar mengenai human resource.
Dari segi produk sendiri, rencananya apa ke depan?
Iya, yang tadi aku sebutin tadi sih ya. Mungkin ada beberapa jumlah token kita sekarang ada.
Yang terbanyak di market, tapi kita terus nambah regularly every month gitu ya.
Dan kita mau terus menambah itu.
Hopefully yang kita tambahkan juga koin-koin yang punya fundamental yang kuat lah.
Dan yang market, yang customer kita juga minta gitu ya.
Yang kedua, fitur yang lebih pro tapi tetap simple gitu.
Iya, karena pro dan simple itu biasanya nggak hand in hand gitu ya.
Kalau mau pro ya biasanya jadi complicated gitu, right?
Nah, jadi kita lagi cari cara bagaimana Pro Features ini.
Bisa diterima dan dimengerti oleh bahkan yang tadi yang belum pernah investasi sekalipun.
Jadi itu profil tersebut yang akan kita kembangkan.
Nah, pemilihan dari kripto mana saja, aset kripto mana saja yang akan di-include begitu di Pintu, siapa yang melakukan?
Apakah itu berdasarkan survei atau basically dari manajemen sendiri yang menentukan?
Jadi ada beberapa kriteria lah ya.
Yang pertama, kita juga survei yang tadi disebutkan dari customer kita, community kita di Telegram, Twitter, Discord.
Kita tanyakan apa koin yang sedang diinginkan, Lagi diinginkan. Lagi in gitu ya. Lalu yang kedua kita lihat juga fundamental koin tersebut dari sisi market cap-nya.
Mungkin kita bisa lihat dari ranking, apakah mereka sudah banyak berinvestasi, sudah berapa lama, punya fundamental yang kuat atau tidak.
Lalu yang ketiga, kita cek apakah mereka umurnya udah cukup atau belum, atau baru launching kemarin kita langsung.
Itu kan kadang-kadang berbahaya. Ya, jadi kita cukup berhati-hati dan yang keempat, of course kita selalu berkomunikasi dengan Bappebti juga untuk make sure bahwa koin ini sudah bisa legal.
Masih banyak yang mau saya tanyakan, tapi saya harus jeda dulu. Kita masih akan kembali sesaat lagi.
Pemirsa, tetaplah bersama kami, Leaders Corner masih kembali masih dengan Pintu dan juga Chief Marketing Officer-nya Timotius Martin.
Terima kasih Anda masih di Leaders Corner, masih bincang-bincang mengenai investasi kripto bersama Chief Marketing Officer Pintu, Timotius Martin.
Nah, Mas Timo, pandemi masih berlangsung walaupun keadaan sudah mulai normal ya sekarang.
Nah, akibat dari pandemi tersebut banyak sekali perusahaan startup yang mengalami kesulitan, pengurangan jumlah karyawan, pengurangan gaji.
Mungkin.
Apakah hal itu juga turut di-share atau dialami oleh Pintu? Apakah ada hal seperti itu?
Ya, saat ini sih kita bersyukur kita tidak terkena impact-nya ya.
Karena mungkin size perusahaan kita yang relatively masih kecil dibandingkan dengan yang lain.
Jadi kita justru sekarang lagi hiring talent-talent terbaik di Indonesia maupun di regional kita untuk bergabung sama Pintu untuk bantu Pintu.
Dan Pintu justru baru mulai pas pandemi mulai ya, kalau tidak salah 2 tahun lalu.
Betul, betul ya.
Iya, betul.
Ingat April 2000.
2020 kita launching, itu baru aja kita ada PPKM dan aturan lainnya.
Bagaimana tuh, gimana ceritanya memulai suatu perusahaan di tengah-tengah pandemi yang lagi hot-hotnya tuh waktu itu?
Oh, ada plus minusnya sih. Justru sebulan sebelum kita launching Maret itu kalau perhatiin harga kripto itu lagi di bawah-bawahnya ya.
Jadi cukup mengerikan sewaktu pertama kali mau mulai itu.
Namun begitu di April udah sedikit lebih membaik sentimennya.
Dan akhirnya kita melihat surge of new ini investor yang masuk ke crypto nih.
Jadi paslah mereka di rumah mungkin punya pemasukan yang tadinya biasanya dipakai buat makan keluar, jalan-jalan.
Jalan, buat traveling.
Iya, jadinya mereka sekarang figure out gimana nih spend yang lebih produktif.
Dan kebetulan kita launching di sana, mengedukasi, dan akhirnya jadi.
Dan kalau saya lihat memang Pintu ini dimulai pada saat yang sangat tepat sekali.
Jadi kalau kita lihat dari data juga kan jumlah pengguna online trading.
Online traders juga jauh meningkat banyak ya di masa pandemi.
Karena mungkin memang mereka di rumah nggak ngapa-ngapain.
Jadi trading gitu, iseng-iseng.
Apakah Pintu juga merasa bahwa keberhasilan Pintu selama ini ditopang oleh timing yang sangat tepat tuh?
Harga kripto juga lagi di bawah, sehingga pada saat orang masuk, yang ada kan ke atas naik gitu.
Ya, I think bakal bohong kalau aku bilang bukan faktor.
Jadi memang timing itu sangat sangat tepat sekali sih.
Dan justru juga krusial buat Indonesia secara keseluruhan.
Marketnya lagi booming sekali, cepat banyak yang mau ikut-ikutan.
Biasanya tapi FOMO kan.
Jadi cuma oh ada temen ngikut, ya udah aku juga ikut.
Nah, Tinto hadir dengan fitur-fitur yang kayak Academy tadi.
Itu bisa bantu menyeimbangkan lah antara pengen masuk karena takut kehilangan momentum sama juga pengen bisa belajar.
Jadi ya waktu pas banget.
Tapi untuk seseorang yang sudah mengenal kripto nih, seperti Mas Timo, adakah yang bisa di-share mungkin dengan pemirsa?
Market kan tidak selamanya naik, tapi tidak selamanya turun juga.
Bahkan katakanlah di saat sekarang begitu ada perang antara perang dingin lah atau perang minyak begitu ya.
Inflasi terjadi di mana-mana.
Apa yang akan terjadi dengan aset kripto kita juga tidak begitu paham gitu.
Apa himbauan dari Mas Timo selaku orang yang sudah bergelut nih di bidang investasi kripto selama ini?
Khususnya mungkin untuk keadaan sekarang kali ya.
Yang pertama, kita harus lebih berhati-hati dalam memanage keuangan.
Jadi manage resiko dengan betul, kenali aset-aset yang mau kita investasikan.
Nggak hanya kripto ya, tapi bisa di saham, bisa di reksadana dan lain-lain.
Tapi khususnya di kripto, coba kenali dulu aset kripto mana yang memiliki fundamental yang kuat.
Dan volatilitas yang sesuai dengan.

Yang paling penting, ini mungkin saran dari aku personally juga nih.
Kita kayaknya harus kenali diri kita sendiri dulu sih.
Kita itu trader jangka pendek atau investor jangka panjang.
Jadi kalau yang jangka pendek, kalau udah mencapai target profit atau loss, ya udah.
Tahan, tahan, tahan, terus lama-lama akhirnya pas turun malah jual gitu. Malah
Kalau misalnya yang tadi yang tipenya yang jangka panjang, ya itu kita harus ketahui bahwa volatilitas itu memang bagian dari prosesnya di crypto gitu, right?
Jadi ya harus kuat juga mentalnya yang jangka panjang.
Jadi kita harus kenali diri sendiri dulu, baru mulai masuk ke technical, fundamental, technical analysis.
Risk tolerance ya istilahnya ya, yang paling tepat mungkin.
Nah, mau bicara tentang regulasi ini.
Regulasi kripto dinamis sekali dari mulai wacana pembentukan bursa, kemudian.
Ada penerapan tarif pajak ini berlaku bulan Mei 2022 yang lalu.
Bagaimana Anda melihat hal ini?
Menurut aku peraturan dan regulasi yang ada di Indonesia itu cukup terdepan ya dibandingkan dengan negara Asia lainnya.
Dan kita semua cukup bersyukur bahwa Indonesia terbuka dengan aset kripto.
Diakui sebagai komoditas aset.

Tax contohnya yang kemarin baru aplikasinya di bulan Mei.
Itu sangat positif menurut kita di Pintu.
Karena dua hal. Yang pertama itu membuat status aset kripto jadi lebih clear di Indonesia.
Diakui gitu ya.
Dan yang kedua, kita dapat juga pemasukan tambahan untuk negara dari tax tersebut.
Dan sebetulnya tambahannya yang ketiga, tax tersebut juga bisa membuat kita sebagai investor-investor lebih bertanggung jawab dalam melakukan investasi.
Karena semuanya sudah bersifat final kalau di Pintu gitu ya.
Waktu jual ataupun beli.
Itu bisa dengan tenang ketahui bahwa taxnya sudah diproses secara final. Gitu.
Sama seperti saham ya, kalau tidak salah ya.
Pengakuannya ya, sudah final.
Dan sekarang kan jadinya on level playing field.
Jadi kita sama-sama asset class gitu.
Terutama di kalangan millennials dan juga Gen Z.
Nah, menurut Anda positifnya penerimaan publik terhadap aset kripto ini akan membuat masa depan
Ya, mungkin ada dua hal nih tentang masa depan.
Dari sisi market dan dari sisi behavior user di Indonesia ya.
Dari sisi market, menurut aku kita masih di awal mula.
Baru sekarang 15 juta orang investor kripto.
Mungkin 4-5 tahun ke depan kita prediksi mencapai 50 juta.
Sedangkan di negara-negara yang financial literate-nya lebih tinggi.
Ya, jadi mungkin dengan semakin banyaknya edukasi yang ada.
Pengetahuan tentang kripto seperti hadirnya Pintu.
Itu bisa bantu akselerasi adopsi dari aset kripto.
Lalu yang kedua yang menarik mungkin user behavior-nya juga akan berubah gitu ya.
Dalam beberapa tahun terakhir mungkin orang masuk kripto kebanyakan ikut-ikutan.
3 tahun lalu apalagi.
Mungkin belum ada media kripto, belum ada seperti Pintu yang mengajarkan edukasi.
Hanya ikutin teman.
Sekarang aku udah mulai melihat even di tahun ini sudah mulai selektif aset kripto apa yang mereka ingin investasikan gitu ya.
Contohnya misalnya Indonesia itu suka sekali dengan gaming gitu ya.
Gaming kita ada 100 juta user gamers di Indonesia.
Nah, kalau kita relasikan ke aset kripto,
Ada beberapa aset-aset yang
Berhubungan dengan dunia metaverse dan gaming.
Nah, jadi dalam mungkin beberapa bulan, satu tahun terakhir kita melihat banyak sekali Gen Z, millennials tuh investasinya bukan lagi Bitcoin.
Bukan lagi Ethereum, tapi ke industri atau asset class yang mereka suka bidangnya.
Karena mereka percaya mungkin bisa merubah, bisa merevolusi industri gaming.
Ya, terima kasih Mas Timo.
Tapi kita akan jeda sekali lagi.
Pemirsa, tetaplah bersama kami.
Leaders Corner masih kembali sesaat.
Anda masih di Leaders Corner dan kita masih berbincang-bincang mengenai investasi kripto di Indonesia.
Bersama Pintu dan Chief Marketing Officer-nya Timotius Martin.
Apa alasannya mereka untuk kemudian berminat investasi di kripto?
Ya, beberapa alasan. Yang pertama, aksesibilitas ya. Jadi untuk investasi kripto itu modalnya rendah sekali.
Jadi semua orang bisa mulai coba-coba dengan modal yang sangat rendah.
Di pintu 11.000 ya. Jadi itu cukup buat mereka bisa eksperimen lah di situ ya.
Yang kedua, kripto ini menariknya dilihat bukan hanya sebagai aset investasi, tapi juga sebagai lifestyle kalau kita perhatikan.
Di social media contohnya atau dunia Web3 gitu ya.
Di mana sekarang orang itu suka mau up to date, menunjukkan kalau dirinya up to date dengan dia, "Oh, aku invest di crypto."
Atau aku punya NFT. Sekarang terakhir kan, Profile picture-nya NFT. Iya.
Jadi kita melihat ada kesinambungan antara investasi dan lifestyle jadinya.
Dan berkembangnya social media juga itu sangat mendukung ya.
Betul. Nah, itu menurut aku yang ketiga.
Di mana sekarang sudah mulai banyak media lokal maupun internasional.
Dan termasuk Pintu juga yang Pintu Academy tadi mengajarkan informasi tentang investasi kripto.
Jadi in many ways menurut aku crypto itu lebih accessible, bisa diinvestasikan, bisa jadi lifestyle.
Dan bisa dipelajari dengan mudah di media sosial, di YouTube contohnya.
Dengan mudah dari Gen Z dan millennials.
Makanya cepat sekali berkembang.
Kalau kita perhatikan, apa memang benar topik pembicaraan mereka nih lately nih suka ngomongin kripto, bener gitu ya?
Kalau aku perhatiin di restoran-restoran, pasti ada aja yang ngomongin either crypto asset seperti Bitcoin, Ethereum, ataupun NFT yang juga lagi booming sekarang.
Dan dengan sendirinya itu juga tentu menarik minat orang untuk ingin tahu lebih jauh karena mereka mau ikut ngobrol-ngobrol begitu ya.
Bahkan yang nanya biasanya orang tuanya, apa sih NFT gitu.
Nah, jadi kalau kita perhatikan sebenarnya karakteristik khusus, ciri-ciri khusus dari investor di Indonesia, siapa saja mereka?
Mereka sangat up to date, sangat trend, sangat mengikuti tren.
Itu ada plus, ada minusnya. Plusnya mereka tahu informasinya sangat cepat.
Mungkin setara dengan orang di market yang di luar ya, tahu informasi mengenai aset terbaru, cara investasi terbaru.
Mungkin untuk berhati-hatinya adalah jangan hanya FOMO. Jadi harus research dengan sendiri dulu mengenai aset yang mereka mau.
FOMO itu apa sih, coba dijelaskan.
Itu kalau misalnya aku ngeliat temen, wah, baru beli, let's say Matic Polygon.
Terus aku nggak tahu, tapi aku percaya nih orang kayaknya pinter dulu di kelas dia juara satu. Oh udah, aku ikutan.
Oh, itu namanya FOMO.
Aku lihat semua teman-teman beli yang sama, aku ikutan, nah itu bahaya.
Karena kita investasi kan dengan uang kita kan, bukan uang barengan gitu ya. Jadi penting sekali untuk kita research sendiri.
Jadi jangan takut kehilangan opportunity begitu ya, karena orang kan FOMO tuh karena, oh, gue ketinggalan kereta nih gitu.
Saran aku mungkin lebih baik ketinggalan sedikit daripada ikutan jatuh. Daripada Ikutan.
Nah, kalau kita kemudian suatu hari memutuskan, oke deh aku mau investasi beli kripto. Apa hal terpenting yang harus disiapkan di samping uang tentunya ya?
Mungkin strategi dan mental kali ya.
Dari sisi strategi kita harus tahu bahwa kripto itu hanya salah satu aset dari banyak aset.
Kelas yang available buat kita investasi.
Itu pun mungkin jangan hanya ke satu aset yang kita percaya sekali gitu ya. Diversifikasi lah istilahnya ya.
Jadi punya strategi yang tepat dalam pemilihan aset.
Yang kedua, kita juga perlu
Metode-metode yang sedikit advance kalau kita mau trading dalam menginvestasikan.
Itu artinya adalah kita investasi secara rutin, reguler, periodically, bisa per minggu, per bulan, per 2 bulan, dengan jumlah yang sama.
Regardless market conditionnya seperti apa, dengan jumlah yang sama. Nah,
Taktik seperti itu akan meminimalisasikan volatilitas yang ada.
Itu sedikit teknikal tadi.
Tapi yang paling penting dari sisi mental, ketahui diri sendiri dulu.
Kita itu investor atau trader, lalu disiplin dengan apa yang mau kita capai.
Nah, Mas Timo, kalau tadi kan mau kerja di Pintu nih ada sedikit tes nih, baca dulu terus kemudian dites Bitcoin itu apa bla bla bla.
Nah, kalau jadi investor perlukah kita ngetes diri sendiri gitu?
Menurut aku yes.
Menurut aku kita harus betul-betul tahu uang kita ini kita simpan di mana dan harapan ekspektasi kita apa.
Dan yang lebih penting lagi, resiko.
Karena sering sekali investor, khususnya yang muda, mungkin yang Gen Z gitu ya, itu by default mereka optimistic.
Ketahuilah bahwa di dunia ini nggak akan ada yang selalu naik gitu ya.
Itu merupakan cycle. Jadi berhati-hati dan manage risiko dengan baik.
Nah, kalau untuk misalnya nih mau investasi saham.
Kita mau membeli saham tertentu kan kita lihat prospektusnya.
Kita baca laporan keuangannya, bagaimana performance dia perusahaan tersebut begitu ya selama beberapa tahun terakhir.
Dan kita lihat juga apa yang akan mereka lakukan beberapa tahun ke depan.
Kalau mengenali aset kripto seperti apa? Apa sama?
Ya, menurut
Seperti itu juga. Apakah ada prospektusnya dan juga laporan keuangannya seperti itu?
Mungkin tidak exactly sama, tapi fundamentally kita harus tahu juga mereka teknologi di belakangnya apa.
Kan suka yang ada nanya underlying crypto itu apa?
Nah, underlying-nya kalau di crypto itu adalah teknologinya.
Bitcoin contohnya merupakan teknologi kripto berbasis blockchain yang bisa kita mengirim uang itu sangat cepat dan juga tanpa biaya yang besar.
Dan open, transparan.
Ada juga yang Ethereum, sedikit berbeda dengan Bitcoin.
Ethereum mungkin seperti bahasa pemrograman lah.
Di mana di dalam blockchain Ethereum ini kita bisa membuat, mendevelop aplikasi.
Untuk banyak kegunaan di dunia nyata.
Dan kita bisa lihat juga sedikit teknikal market cap-nya berapa, berapa jumlah investornya, dan supply dan demand-nya seperti apa.
Jadi tetap ada beberapa fundamental yang aku sarankan sih untuk baca.
Nah, untungnya semua informasi tersebut ada di Pintu.
Ada di pintu ya.
Ya, aku pun tahu gini karena mungkin karena Pintu kali, sebelumnya aku nggak tahu.
Oke, pasti deh aku belajar nih setelah ini. Ya.
Mas Timo, kita akan lanjutkan kembali perbincangan, tapi masih ada jeda.
Sekali lagi, kita akan kembali sesaat lagi.
Tetaplah bersama kami, Leaders Corner kembali sesaat lagi.
Kita sampai di segmen terakhir Leaders Corner dan masih bicara mengenai investasi kripto.
Mas Timo, di berbagai belahan dunia ada yang lagi musim panas.
Nah, kalau di kripto nih katanya lagi musim dingin, crypto winter.
Apa artinya sih sebenarnya dan apa tips untuk memilih aset kripto di masa seperti sekarang ini, di crypto winter ini?
Winter ya, musim dingin.
Jadi memang seperti aset-aset lainnya juga ada masa di mana kripto melakukan bull run atau lagi naik, ada masa koreksi, Winter ya. Koreksi.
Mungkin pandangan aku dulu menurut winter ini.
Ini terjadi sudah beberapa kali sebelumnya.
Dan walaupun kita tidak tahu apa yang akan terjadi di depan, tetapi kalau kita lihat secara jangka panjang, kripto masih terbukti sebagai investasi yang bisa cukup positif hasilnya buat kita gitu ya.
Lalu untuk specifically yang winter saat ini, kayaknya bukan cuma kripto ya.
Kayaknya keadaan ekonomi, bahkan saham pun juga sedang struggle.
Of course imbasnya juga akan ada ke crypto gitu ya.
Jadi mungkin saran aku yang terakhir adalah bersabar.
Dan menggunakan strategi manajemen resiko yang lebih ketat lagi.
Karena kita nggak tahu apakah akan turun lagi, nggak tahu akan naiknya kapan.
Make sure kita punya amunisi untuk yang hal-hal yang lebih esensial di hidup kita dulu sebelum kita investasi.
Jadi kalau sudah terlanjur beli, hold dulu.
Kalau belum beli, beli sekarang.
Gitu ya. Itu ya menurut aku.
Kalau kita trader mungkin kalau punya target loss, cut. Kalau
Kalau jangka panjang ya.
kalau jangka panjang tahulah ini part of the game
Tahun 2022 bagaimana Pintu mempertahankan dan meningkatkan juga ya pertumbuhannya?
Ya, kebetulan karena lagi winter.
I think winter ini juga menjadi sebuah filter ya.
Di mana tadinya mungkin banyak sekali gimmick-gimmicks di luar sana yang bisa mengajak orang untuk menginvestasi kripto.
Kadang kita melihat token launching entah dari mana asalnya.
Bisa ada selebriti, bisa ada yang lain-lain.
Dengan adanya winter ini terfilter, jadinya hanya aset-aset dengan fundamental yang kuat yang akan survive.
Sama dengan halnya platform investasi.
Jadi dengan adanya Winter ini, Pintu akan fokus terhadap produk feature yang akan kita inovasikan terus ke depannya.
Dan kita akan menambah tadi hiring talents kita sehingga kita punya amunisi yang kuat secara teknologi, secara people untuk mempersiapkan bull run berikutnya.
Kalau tadi bull run berarti naik berikutnya ya?
Jadi kita get ready dulu sekarang untuk yang ke depannya.
Di awal bukanya atau mulainya Pintu juga lumayan dingin ya, winter juga waktu itu ya.
Betul, waktu itu dingin. Untungnya karena ada pintu jadi hangat dikit.
Nah, mungkin terakhir sebagai penutup.
Pandangan Anda akan seperti apa industri kripto ke depannya?
Tadi sudah dibicarakan panjang lebar ya bahwa karakteristik investor seperti apa, kemudian edukasi seperti apa yang mereka butuhkan.
Tapi kalau dari pandangan Anda sendiri nih, terlepas dari hal-hal seperti itu, ke mana arahnya ini kripto di Indonesia?
Ya, menurut aku yang pertama akan lebih banyak orang punya fundamental pengetahuan yang lebih kuat mengenai kripto.
semakin pintar ya mereka
Semakin pintar, regulasi yang semakin mendukung dan mengutamakan keamanan para investor.
Jadi dengan regulasi yang jelas, pasti banyak juga pemain yang merasa lebih nyaman untuk masuk untuk coba gitu ya.
Yang ketiga, menurut aku kegunaan aplikasi yang mungkin saat ini kita belum terlalu banyak melihat.
Mana nih aplikasi dari blockchain teknologi di Indonesia.
Mungkin kita akan melihat sebentar lagi ya ke depannya.
Whether itu di startup, di area government mungkin menggunakan teknologi Web3 atau blockchain yang bisa memaksimalkan kinerja mereka.
Nah, kalau dari segi keamanan atau dari segi perpajakan begitu, harapan dari katakanlah suatu exchange seperti Pintu itu pemerintah.
Seharusnya melakukan apa sih?
Apa yang kita perlukan?
I think yang mereka lakukan selama ini sudah cukup supportive sih ya.
Dan kita sama Bappebti Pintu terus berkomunikasi untuk mereview aturan yang ada dan melihat perkembangan industri.
Dan kita akan selalu memberi masukan apa yang harus dilakukan untuk terus memproteksi customer kita.
Tax tadi contohnya itu mungkin hal yang sangat positif.
Dan Indonesia mungkin yang pertama kali ya di berbagai banyak negara ya melakukan tax terhadap kripto.
Itu membuat kripto menjadi suatu aset yang legal dan juga memberi pemasukan yang cukup sehat untuk negara ke depannya, hopefully.
Gitu. Nah, pertumbuhan investornya sudah cukup bagus, sudah 15 juta investor. Bagaimana dengan pertumbuhan dari exchange itu sendiri?
Platform untuk melakukan jual belinya. Apakah Anda melihat akan lebih banyak lagi ada pintu-pintu yang lainnya?
Saya harap kita satu-satunya pintu masuk buat banyak orang Indonesia ya.
Tapi kita ngelihat pemain exchange yang lain, selain sebagai kompetitor, kita melihat mereka kolaborator juga.
Karena nggak mungkin Pintu mengedukasi market Indonesia sendirian. Secara effort dan cost akan sangat besar.
Jadi kita ya welcome dengan banyaknya exchange atau pemain blockchain technology, crypto lainnya, bisa di DeFi, bisa di CeFi.
Kita welcome karena itu ujung-ujungnya akan membantu Indonesia semuanya lebih mengadopsi crypto dan blockchain technology.
Dan menurut Anda kalau ada exchange-exchange lainnya, tugas mereka yang utama pun adalah tentunya mengedukasi ya.
Sama seperti yang dilakukan oleh Pintu dan juga platform yang sudah ada terlebih dahulu, mengedukasi masyarakat mengenai aset kripto di Indonesia ya.
Ya, betul. Jadi itu ya kita sebagai exchange harus bertanggung jawab user yang kita punya, kita harus edukasi sehingga mereka bisa manage resiko dengan baik.
Berinvestasi juga dengan pengetahuan yang cukup gitu.

Oke, baik. Terima kasih sekali lagi atas waktunya.

Timotius Martin, Chief Marketing Officer dari PT Pintu Ke mana Saja.
Kita kenal dengan brand Pintu.
Semoga sukses terus Pintu dan memang berhasil menjadi guru atau berhasil mengajarkan, mengedukasi masyarakat Indonesia agar lebih bijak tentunya ya dalam berinvestasi di aset kripto di Indonesia.
Dan pemirsa, demikianlah bincang-bincang kami dengan Chief Marketing Officer Pintu, Timotius Martin.
Semoga perbincangan ini berguna bagi Anda dan memberikan kepada Anda insight yang lebih dalam lagi mengenai apakah aset kripto tersebut dan apakah Anda sesuai untuk berinvestasi dan menjadi investor aset kripto di Indonesia.
Saya Frida Litwina undur diri, sampai jumpa.